Terima kasih, Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Sebuah tempat pembuangan sampah di Situbondo.
Berubah menjadi lokasi kawanan kera liar mencari makanan.
Tidak cuma itu, kawanan kera ini juga kerap mencuri makanan.
Di rumah-rumah penduduk karena diduga kelaparan.
Beginilah saat kawanan kera ini mencari makanan.
Bila tidak ada lagi makanan di habitatnya.
Kera-kera liar ini mencari makanan di tempat pembuangan sampah.
Di pinggiran hutan kawasan objek wisata Pantai Pasir Putih Situbondo.
Kawanan kera yang berkeliaran ini pun layaknya pemulung.
Mengais-ngais tumpukan sampah dan memakan apa saja yang ditemukan.
Pemandangan semacam ini sebenarnya sudah biasa terjadi di setiap musim kemarau.
Kera-kera liar turun dari atas lereng gunung kawasan hutan Pasir Putih.
Tidak hanya mencari makan, mereka juga meresahkan warga.
Karena kerap kali mencuri makanan dari warga ataupun dari warung-warung.
Dan lihat saja aksi kera yang sedang kelaparan ini.
Dia makan nasi dengan lahapnya.
Setelah kenyang, biasanya kera-kera ini bergelantungan di atas pohon.
Mereka datang bergantian sejak pagi hingga sore.
Warga baru merasa tenang setelah kawanan kera ini kembali ke dalam hutan pada saat petang tiba.
Meskipun sudah berlangsung cukup lama.
Tetapi warga mengaku belum ada tindakan apa-apa dari Pemda setempat.
Untuk menghalau kera-kera ini agar tidak semakin meresahkan masyarakat.